Presiden Joko Widodo mengatakan pertumbuhan ekonomi Indonesia 5,11% di kuartal pertama tahun ini patut disyukuri.
Menurut Presiden, angka tersebut mencerminkan Indonesia mampu tetap tumbuh di tengah kondisi geopolitik global.
Yang tak menentu hingga banyak negara lain jatuh ke jurang resesi.
Jokowi menyebut capaian pertumbuhan ekonomi ini masih ditopang konsumsi rumah tangga dan investasi.
Badan Pusat Statistik melaporkan ekonomi Indonesia pada kuartal pertama 2024 tumbuh sebesar 5,11% secara tahunan.
Lebih tinggi dibanding pertumbuhan pada kuartal keempat 2023 sebesar 5.
1, 2, 3 sudah masuk ke jurang resesi, negara lain juga turun growth-nya.
Ini saya kira patut kita syukuri karena ini banyak didukung memang oleh konsumsi.
Tetapi juga didukung juga yang kedua oleh investasi yang terus masuk ke negara kita.